Kok belum nyampe juga? Neng udah nungguin nih.
Punten pisan ini teh.
Jadi om tuh bingung.
Harus gimana ini teh sekarang teh?
Oh, ya sudah begini saja.
Tidak apa-apa, Neng.
Om jemput Neng aja.
Om jemput Neng lagi bimbel.
Kasian kan Neng kalau nunggu kelamaan juga.
Om tidak tega ya. Dia.
Waktu itu kan Mas mendukung aku.
Dengan profesi model aku, Mas.
Biar aku jadi model profesional juga kan, Mas.
Ya udah kalau gitu caranya.
Mas gak akan temuin dia.
Terima kasih, Mas tersayang.
Kepada tamu tadi.
Saya tidak bisa menerima.
Banyak pekerjaan penting.
Yang harus saya selesaikan.
Karena saya tidak bisa menemui dia.
Bapak B nya.
Tidak bisa menemui Bapak sekarang.
Karena dia sedang sibuk.
Kok gitu, Mbak, ya?
Saya sebenarnya hanya mau.
Bicara sebentar sama Pak Bey.
Kalau beliau nggak bisa ketemu.
Penting banget ini, Mbak.
Oke, sebentar ya, Pak, ya.
Maaf Pak Be.
Dia mau bicara katanya penting sekali.
Jadi harus bicara sekarang juga.
Ya sudah, mana dia?
Saya bicara aja lewat telepon.
Ya, silahkan, Pak.
Halo, selamat siang, Pak.
Ah iya, maaf mengganggu waktunya sebentar.
Pak P bisa mengizinkan Reva untuk hadir dalam.
Pesta anniversary pernikahan saya dan istri saya, Pak.
Ini hanya acara kecil kok.
Kekeluargaan aja nggak macem-macem.
Ya sekedar silaturahmi begitu.
Saya ucapkan terima kasih karena Bapak berkenan mengundang putri saya.
Untuk hadir di acara ulang tahun pernikahan Bapak dan istri Bapak.
Istri Bapak tidak menyukai anak saya.
Bahkan istri Bapak sudah berani menjelek-jelekan anak saya.
Apa betul, Pak?
Memang sebenarnya istri saya kurang setuju kalau Reva itu dekat dengan Boy, Pak.
Tapi saya dukung penuh.
Reva itu anak yang.
Saya tidak bisa menemukan anak perempuan lain yang lebih cocok untuk menjadi teman dekat anak saya, Boy.
Reva itu anak yang sopan, baik, kemudian gak macem macem.
Pak Boy itu sangat beruntung punya anak perempuan seperti Reva, Pak.
Ya, makanya saya sangat berharap untuk Reva bisa hadir, Pak.
Ya, supaya mamanya Boy itu tidak bisa melenggang memperkenalkan pendamping baru yang dia calonkan untuk menjadi pendampingnya Boy ke keluarga dan kerabat saya.
Apa?
Karena saya tidak ingin anak saya menjadi kontestan persaingan antara dua orang wanita, Pak.
Bagi saya, anak saya adalah hal yang paling berharga dalam hidup saya yang akan saya jaga sampai kapan pun.
Saya tidak mengizinkan anak saya untuk hadir di acara ulang tahun pernikahan Bapak dan istri Bapak.
Saya ucapkan terima kasih atas kesetiaan Bapak.
Untuk datang kemari dan meminta izin kepada saya.
Makasih ya.
Ada perempuan bawa motor mogok.
Mana sepi di sini.
Tapi nyebut Neng Raya kumaha ya teh?
Ah, tulungan heula we.
Duh, ada preman.
Jangan-jangan dia mau malakin aku.
Apa aku teriak minta tolong aja ya?
Bang, jangan deket, Bang.
Eh, saya mau benerin motor.
Tidak apa-apa tuh, Neng. Ini rusak, benar ya?
Aduh, Neng ketakutan begitu. Tenang, tenang, Neng, tenang.
Saya mah soleh insya Allah.
Saya ke sini teh mau benerin.
Jangan deh, Bang.
Bang belum lunas.
Masa mau diambil sama abang? Jangan, Bang.
Neng teh nyangka saya penjahat ya?
Saya bisa benerin motor.
Tidak mau ya sudah, tidak apa-apa.
Tolong benerin, Bang.
Om Dudung ke mana ya?
Kok belum sampai juga?
Katanya tahu tempat bimbel sini.
Nyasar kali ya?
Om di mana sih?
Kok belum nyampe juga?
Neng udah nungguin nih.
Jadi om teh bingung.
Ini teh sekarang teh?
Tidak apa-apa, Neng.
Om jemput Neng aja.
Om jemput Neng lagi bimbel.
Kasian kan Neng.
Kalau nunggu kelamaan juga.
Om tidak tega ya.
Dia mau jemput ke tempat bimbel.
Kayaknya dia emang orang baik.
Bukan orang jahat.

Om Dudung gak bisa jemput gue.
Soalnya Om Dudung lagi.
Ngapain dijemput?
Lo kan tadi berangkatnya bareng gue.
Ya pulangnya bareng gue juga dong.
Gak apa-apa kan sekalian pulang juga.
Megang-megang. Bentar.
Yaudah deh, Om.
Tolongin aja itu orangnya.
Jangan sampai kenapa-napa.
Ya, siap siap, Neng.
Jagain tuh orangnya.
Motornya bener ya.
Ya ampun, Bang.
Saya jadi gak enak.
Ternyata abang itu lagi mau jemput ponakan yang pulang bimbel ya.
Ya kan saya denger tadi abang lagi nelfon.
Sekarang mah sudah diantri sama temennya.
Tadi Neng kelihatan banget mah tidak terlihat cantik.
Sekarang pas Neng senyum indah sekali.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Si abang bisa aja.
Siapa tahu bensinnya ini teh habis.
Eh, masih
Kenapa ya, Bang?
Tadi tuh langsung mati ya, Neng?
Kamu di mana sekarang?
Aku lagi di tempat bimbel nih.
Tapi udah beres sih.
Kenapa nggak minta aku yang jemput aja?
Tadinya sih Om Dudung mau jemput.
Cuma dia nggak bisa.
Jadi aku pulang bareng Megan deh.
Tadinya sih aku mau ngajak kamu ke kafe dulu.
yaudah gak apa apa
Oh, yaudah.

Anterin.
Kan kafenya lebih.

kamu duluan aja
Jauh.